Presiden Joko Widodo kini memiliki tiga cucu.
Cucu ketiga ini adalah anak dari Gibran Rakabuming Raka dengan Selvi Ananda.
Dikutip dari Detikcom, bayi yang lahir dengan berat 2,92 kg dan panjang 46,5 cm ini.
Lahir melalui operasi sesar di Rumah Sakit PKU Muhammadiyah Surakarta.
Pihak keluarga belum memberikan nama, namun sudah disiapkan.
Kepastian nama menunggu kedatangan Presiden Jokowi yang saat ini dalam perjalanan ke Solo.